Lu gak denger sama gue, ntar lu kualat lo.
Lo mau kualat sama orang tua?
Gue capek sampai keringetan.
Saya juga gak ngerti, Tante.
Masalahnya kok bisa jadi gitu ya?
Ya kalau gitu mah.
Ya, udah gini aja ya, Tong ya.
Selamat mimpi aja deh ya.
Jadian sama anaknya tante ya.
Ngimpi mulai sekarang.
Ya, mulai sekarang.
Sekian, terima kasih, wassalam.
Ngapain masuk sini?
Padahal sekarang gue udah jadi orang kaya.
Tapi masih ya nyokap Bebek Melmel gak setuju.
Mon.
di mana dia tuh
Istirahat aja buru-buru.
Apa-apa panggil bibi.
Apa jangan-jangan dia pulang cepet gara-gara gue gak angkat teleponnya?
Dan pasti dia udah tahu nih kalau papi mau ketemu sama mamanya Boy.
Makanya dia coba ke sini buat gagalin rencana itu.
Aduh, kejedot nyomud.
Ih, nyomud teh gimana sih kalau mau masuk ke rumah teh?
Pakai salam dulu atuh, nyomud.
Elah, gue baru buka pintu.
Kalau mau salam juga gue dirinya di sini dulu, nggak di situ.
Kali ini kan rumah-rumah gue.
Lo gak berhak juga ngatur-ngatur gue.
Kok dia malah ngatur gue sih?
Gue malah diingetin sama pembok.
Terserah gue kali.
Pembantu teh nggak boleh kasih tahu majikan ya?
Ya iya dong, rumah-rumah gue.
Gue selalu benar.
Sekarang Reva di mana?
Si Adriana tuh pasti mau nyariin gue ke sini.
Kalau gitu berarti gue mendingan kunci pintu aja.
Ya nggak tahu.
Kok gak tahu? Lo keseharian di rumah.
Otomatis pasti Reva ada di dalam rumah kan?
Kan katanya nggak boleh kasih tahu.
Bener kan dia mau nyari gue?
Nyebelin banget di mana Reva?
Sekarang harus kasih tahu di mana Reva.
Iya, gitu dari tadi.
Ugh.
Gitu dari tadi.
Lo jangan biarin papi lo ketemu sama mamanya Boy, Reva.
Dengerin gue baik-baik.
Itu bakalan bahaya buat hubungan lo dan Boy.
Dan mamanya Boy gak akan pernah setuju hubungan lo sama Boy.
Nanti ketahuan kalau lo itu anak tiri gue.
Nanti kadang lo gak direstuin.
Kok dia denger-denger omongan gue sih?
Lo kok gak denger-denger omongan gue sih?
Lu gak denger sama gue, ntar lu kualat lo.
Gue ini orang tua lo.
Reva, lo mau kualat sama orang tua?
Gue capek sampai keringetan.
Gue harus ketemu langsung sama Reva.
Bukan sama Revanya.
Udah janjian lagi nih.
Aduh. Udah mau selesai.
Bu, tamu yang dari Jepang sudah datang.
Padahal saya kan ada janji harus keluar.
Saya temuin dulu.
I'm sorry, Mr. Takamura.
To be honest, today I have a promise with my son.
Cause I wanna meet him and I.

jangan khawatir puan
Oh, thank you for your understanding.
Have to take care of your son.
Maybe how about tomorrow? Is that
Yeah, sounds.
Great. I can come back again tomorrow.
Please give my regard to your son. Oh, I will.
terima kasih banyak
So see you tomorrow.
Tomorrow. Oke.
Bah, bikin kaget aja gue.
Kasare kalian mah bukannya nyariin.
Ini mah ya Allah Gusti.
Mendingan sekarang mah ya abah teh istirahat aja dulu.
Udah kukelilingan, papanasan.
Waduh, mendingan sekarang mah ya doakan si Neng.
Pulang dalam keadaan sehat.
Dalam keadaan utuh.
Harus tenang menghadapi semua cobaan.
Ya kamu mah bisa tenang.
Ngomong mah enak we.
Soalnya si Neng bukan anak kamu.
Coba kalau punya budak sorangan.
Lain salah, tidak benar kamu teh.
Maksud saya begini, Abah.
Nih, kalau Abah galau ya.
Abah tidak tenang ya.
Tidak bisa menyelesaikan secara sehat.
Kudu tenang, kalem.
Ah.
Abah tuh kudu pasrah berdoa ke Gusti Allah.
Sebaik-baiknya penolong adalah Gusti Allah.
Karunya si abahnya.
Tinggal stres.
Berarti si Neng Raya teh.
Prioritas pertama dibandingkan si teh manis.
Tapi si Abah sekarang.